Desi Aritonang, Agung Happy, Medan, Sumatera Utara.
Dan ini praktek yang baik.
Tapi sampai sekarang masih rivalitasnya masih tinggi kah?
Dulu mulai kecil itu saya didik batik.
Berapa banyak sih sebenarnya pakaian yang bisa kita bawa pulang ke tanah air?
Ya, Olanye diambil dari kata oranye.
Semua menteri itu apa bisa jadi koruptor gitu, bisa.